Neng mau berangkat ke pengadilan dulu, Mak, Bapak.
Kamu yakin ke pengadilan agama dengan pakaian seperti ini?
Mak, Pak, Idan duluan ke pengadilan ya.
Lagi datang bulan, Pak. Jadi nggak
Emakmu sudah menyiapkan makan malam.
Iya, Pak. Nanti Neng ke sana.
Tapi kamu tidak terpengaruh, kan?
Kamu tau Tante Neneng kan?
Dulu Tante Neneng pakaiannya tidak seperti itu.
Dulu Tante Neneng.
Kalau sekarang bukan contoh yang baik.
Kamu tidak suka kan cara berpakaian Tante Neneng itu?
Bapak banyak ngomong begini tidak cerewet kan?
Música
bukanlah orangnya pinter banget
bukanlah orangnya pinter banget
Yola orangnya pinter banget.
Iya dong.
Namanya guru memang harusnya pinter.
Debbie pengen kayak Bu Yola.
Tapi berarti Debbie belajarnya harus rajin.
Tapi Debbie udah gak mau pakai perhiasan lagi.
Karena Bu Yola.
Cantik tanpa perhiasan.
Neneng jangan terlalu akrab dulu dengan Aom.
Neneng teh kan belum resmi cerai dengan Idan.
Kalau cuma diantar pergi mah, itu namanya bukan akrab, Pak.
Neneng kan udah kenal.
Tiap hari juga sering diantar di Hongkong.
Di sana juga Kang Aun biasa kok nganterin Neng.
Tapi ini kan di Ciraos, Neneng.
Juga terlalu pendek.
Di Hongkong kan banyak lebih pendek dari ini, Pak.
Ini mah masih sopan.
Zaman teh sekarang udah berubah.
Belum tentu teh nggak bener.
Malah ya di luaran sana ya, Pak.
Banyak tuh orang.
Yang pakaian tertutup aurat.
Malah kerjanya teh nggak bener.
Kiosnya teh dijual lagi aja lah daripada nggak dipakai.
Neng, menjual itu lebih mudah daripada membelinya.
Kalau dalam bulan ini Akang nggak dapat uang.
Kiosnya kita sewakan saja sama orang.
Lumayan ada pemasukan.
Udah punya anak satu.
Lebih kecil dari Ronaldo.
Bang Awon pergi ke sini untuk.
Urus cerai sama istrinya.
Jadi kita teh sama-sama pulang.
Untuk urus cerai.
Seperti Neneng begitu.
Cara berpakaian glamor.
Ntar bagaimana kalau ditiru?
Kalau saya mah biasa aja, Kum.
Justru saya teh seneng.
Karena ada pemandangan-pemandangan.
Baru di Ciraos.
Kamu bukan perempuan, anak kamu laki-laki.
Dia tidak bisa merasakan apa yang dirasakan seorang bapak yang punya anak perempuan.
Kum, anak saya juga perempuan atuh kum, si Jeniper.
Tuh, contoh tuh si Doi.
Ikutin si Ido itu. Ido aja gak khawatir, kamu aja khawatirnya terlalu berlebihan.
Kamu gak khawatir kenapa, Doi?
Baju yang dipakai sama si Neneng itu nggak muat dipakai Jeniper atuh kum.
Atuh, Ceng.
Minum obat atuh Kang Dadang.
Bukan pusing sakit kepala, mikirin Debbie, doi.
Debbie kenapa, Dang?
Debbie itu suka.
Sama Bu Guru Yola.
Debbie naksir sama Bu Guru Yola.
Bukan naksir begitu, Doi.
Debbie itu mengidolakan Bu Guru Yola.
Semua yang dilakukan dia diikutin sama Debbie.
Kan bagus dah.
Bu Guru Yola kan cantik, pinter.
Kalau pakai pakaian juga matching, pantes.
Kenapa memang kalau harus meniru Bu Guru Yola? Kan bagus.
Justru bagus kalau ngikutin Bu Guru Yola.
Daripada ngikutin kamu jadi aneh.
Jangan ngomong pedut.
Semua hansip di sini di bawah komando saya.
Siap ada gerakan, gerakan.
Kita nggak usah bercerai ya.
Keputusan Mami teh nggak bisa dirubah lagi.
Papi akan urus Ronaldo dengan baik nih.
Mami teh ngerasa kita udah gak cocok lagi, Pi.
Jalan pikiran kita udah berbeda.
Mami tuh harus move on dengan seorang yang baru.
Mami gak pernah kesepian.
Karena nggak harus berjauhan.
Kami bisa ketemu kapan saja.
Karena kita sama-sama kerja di Hongkong.
Neng mau berangkat ke pengadilan dulu.
Kamu yakin ke pengadilan agama dengan pakaian seperti ini?
Idan duluan ke pengadilan ya.